Hai guys, kali ini aku ingin membuat origami.
Tapi dari uang kertas.
Nah, aku ingin membuat baju.
Pertama-tama kita lipat nih bagian sininya.
Pi, Tolong antar satu galon ke rumah Pak Udin ya. Ya, Pak.
Nih.